Nanti sore kita semua kumpul.
Anak buah dibawa semua, Kang?
Dua tiga orang aja.
Dimas, kopinya pegang dulu atuh. Imas. Pak, kasihan, Pak.
Perasaan saya pernah lihat kamu. Kasihan, Pak. Bentar. Nama kamu siapa?
Mick Jagger. Iya. Bapak kamu Komar bukan?
Bapak kamu Komar apa bukan?
Kenapa kamu ngemis? Buat jajan, Pak. Kenapa nggak minta sama bapak kamu?
Cuma kamu yang saya kenal ngasih nama anaknya.
Saya kan penggemarnya Rolling Stone, Kang.
Kenapa Mick Jagger nggak kamu kasih jajan?
Uangnya dari mana?
Kan udah seminggu lebih saya dihukum sama Akang.
Saya udah gak dinas lagi di pasar.
Saya nggak berani pulang, Kang, kalau nggak bawa uang.
Istri pasti marah, Kang.
Karena Kang tahu sendiri istri saya kalau marah kayak gimana.
Suka nampar pakai tutup panci.
Kamu tugas lagi di pasar.
Aduh, aduh, aduh.
Saya coba sekali lagi ngasih kepercayaan sama kamu.
Demi istri kamu yang suka nampar pakai tutup panci.
Dan demi anak kamu, Mick Jagger.
Sejak si Ubed gabung lagi.
Saya merasa nggak dianggap sama Dewi.
Yang salah kamu.
Salah saya apa?
Kan kamu yang punya ide ngajak si Ubed gabung lagi.
Terus kenapa Dewi harus jadi bos?
Kan kamu yang ngajak Dewi gabung sama kita.
Waktu itu kan saya bilang.
Cari orang baru.
Dewi juga orang baru.
Belum punya pengalaman.
Tapi dia terlalu berbakat.
Sampai keahliannya nyopet.
Terus Bos sakit hati.
Tersingkir jadi bos copet.
Mau jadi bos lagi?
Kamu punya ide?
Ditanya kok diem aja.
Sebentar, saya lagi mikir.
Kenapa kita nggak nyopet di bis?
Naik turunnya nggak cepet.
Kalau busnya keburu masuk tol.
Mau turun di mana?
Kalau nyopet di angkot enak.
Kamu memang hebat.
Harusnya kamu yang jadi bos copet.
Gak pantes saya mah jadi bos.
Jangan gitu ah senyumnya.
Saya jadi deg-degan.
Penghasilan tim kita harus lebih banyak dari penghasilan tim Ubed Dewi.
Kita harus mencopet lebih rajin, tekun, lihai, dan cepat.
Kamu kan yang prestasinya paling minim.
Ada orang yang dulu nyiksa saya sama saya rame-rame.
Nanti sore kita semua kumpul.
Anak buah dibawa semua, Kang.
Dua tiga orang aja.
Dapat.
Waduh, kenapa? Saya.
Aduh, gimana sih? Masa copet kecopetan?
Mulai besok kamu tugas lagi di pasar.
Anak buah kamu, si Joni sama si Jupri.
Bukan ngegodain perempuan.
Kalau kamu masih ngegodain perempuan.
Terus saya laporin sama istri kamu.
Yang kalau marah suka nampar pakai tutup panci.
Kerja kamu cukup bagus.
Berhasil menggantikan tugas Jamal di terminal.
Kamu tetap tugas di terminal.
Terima kasih, Kang.
Anak buah kamu, si Murad, sama anak baru.
Anak buah kamu, si Murad.
Hei, koboi jadi-jadian.
Kamu gantiin Maman Suherman di jalan.
Ngurus pedagang kaki lima.
Anak buah kamu, si Ujang Rambo Bojong Soang.
Sama si Dik Dik yang tadinya tugas di pasar.
Kalian kerja buat Kang Bahar.
Dan kalian semua tanggung jawab.
deh yang lead
Oke.
Saya diangkat jadi bos.
Itu karena saya dianggap copet paling hebat di tim ini.
Dan itu adalah peraturan di tim ini.
Ternyata di tim ini yang paling hebat bukan saya.
Jadi, yang pantas jadi bos di antara kita bukan saya, tapi Ubed.
Dan mulai sekarang, jabatan saya sebagai bos, saya serahkan ke Ubed.